Para pengurus Masjid Al-Akbar Surabaya di Gedung Negara Grahadi, Pemprov Jawa Timur resmi mencabut surat imbauan kaifiat takbir dan salat Id untuk Masjid Al-Akbar. Sebelumnya, Pemprov Jatim mengeluarkan surat himbauan kaifiat takbir dan salat Idul Fitri untuk Masjid Al-Akbar Surabaya pada 14 Mei 2020. Surat tersebut memperbolehkan Masjid Al-Akbar.
Surabaya menggelar sholat Id berjamaah dengan beberapa syarat protokol kesehatan COVID-19. Namun, karena jumlah penyebaran COVID-19 di Surabaya dan Jawa Timur masih tinggi, surat himbauan tersebut menuai pro dan kontra di kalangan masyarakat.
Pihak pengurus Masjid Al-Akbar Surabaya pun mengikuti hasil rapat dan surat terbaru dari Sekda Prof. Jatim.
Rujuk hasil rapat tadi, termasuk surat terbaru dari Pak Sekda.
Maka Masjid Al-Akbar Surabaya tidak melaksanakan sholat Idul Fitri 1441 Hijriah. Tim Liputan CNN Indonesia.